Untuk menjadi pejabat Indonesia itu harus kenal Pak Jokowi dulu di Solo.
Ini kan anti meritokrasi.
Kemudian kepada nilai-nilai keadaban.
Suatu nilai-nilai yang mengedepankan proses, mengedepankan perjuangan.
Lalu diganti dan kemudian upaya ini ternyata tidak selesai.
Kemudian muncullah hampir seluruh keluarga Pak Jokowi.
Siapa yang dekat dengan Pak Jokowi untuk maju.
Bahkan di dalam penempatan jabatan strategis pun.
Kami melihat untuk menjadi pejabat Indonesia.
Itu harus kenal Pak Jokowi dulu di Solo.
Ini kan anti meritokrasi.
Apakah Solo betul-betul menjadi suatu wahana penggemblengan?
Dan sekarang yang menjadi Kasau itu juga menikah dengan saudaranya Ibu Iriana.
Pak Tony, ya Marsekal ya Tony itu.
Itu istrinya meninggal kemudian dijodohkan oleh katanya oleh Ibu Iriana.
Sehingga ketika segala sesuatunya melihat Indonesia.
Dalam perspektif pengalaman di Solo.
Maka ini anti terhadap meritokrasi tadi.
Buruk dengan anti terhadap hukum.
Sehingga ketika kami akhirnya sadar dan kemudian melakukan evaluasi.
Ternyata sudah begitu banyak kebohongan-kebohongan yang dilakukan sejak awal.
Bahkan sejak ketika mencalonkan sebagai gubernur.
Kami pun memandang Pak Jokowi sebagai sosok yang memberikan rasa iba.
Padahal dananya sudah 27 miliar ketika dilaporkan.
Nah, ini kan kemudian menjadi suatu problematika bagi kami.
Karena ya pada akhirnya sebagai bagian dari tanggung jawab.
Ya. Kebetulan saya mengawal sejak beliau menjadi gubernur.
Saya menyiapkan suatu kerangka-kerangka kajian-kajian strategis yang saya tulis. Hmm. Hmm.
Saya membuat kajian-kajian strategis plus minusnya semuanya.
Sehingga saya pernah menyampaikan kepada Ibu Mega.
Ketika kebohongan dari Pak Jokowi.
Bohong itu menjadi suatu hal yang biasa dilakukan oleh Pak Jokowi.
Maka Tempo dulu ketika menggambarkan Pak Jokowi sebagai Pinocchio.
Tetapi lama-lama akhirnya ternyata kebohongan itu. Hmm.
Bukan sebagai suatu nilai yang dianggap penting oleh Pak Jokowi dan keluarga.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.